Sama Mang Ocat itu pinternya. Dia dagang pas lagi acara pestanya.
Jeniper dan laku. Iya, Kum, alhamdulillah berkah ya. Azan, Doi. Iya, saya dengar atuh, Kum. Azan maghrib. Iya.
Asobri nggak bisa begini terus.
Dede juga gak bisa gini terus, A.
Kita harus cepat bikin keputusan.
Asobri gak bermaksud bikin dede cantik sedih.
Asobri cuma pengen kasih tahu.
Dari cantik, tunggu, tunggu.
Cantik, tunggu, enggak, jelasin.
Dede cantik, Dede cantik tunggu.
Kang, hari ini teh penumpang sepi banget ya.
Vâng ạ.
Kieu nya.
lihat dulu rejeki neng
mau kemana neng
antarin saya aja ya
asok kemana neng
Mana, Neng?
dede cantik tunggu dulu
kan kan kan hati hati tuh kang
Dede cantik, Dede cantik dengerin dulu. Dede cantik, tunggu dulu. Dede cantik.
Hati-hati tuh kan. Cantik. Kang, jalannya, Kang.
Dengerin Asobri dulu.
Aduh, ke mana si Edward ya?
Di warnet situ nggak ada.
Itu kayak suara nenek kamu ya?
Udah berani ya?
Tapi kenapa pergi?
Kita teh nggak ke warnet, Neng. Kita beli ini.
Kan nenek udah janji mau beliin Edward komik.
Makanya Edward ajak Febri ke minimarket.
Tadi Edward pakai uang jajan Edward.
Tapi cuma mendapat satu.
Nanti kita beli lagi ya.
Sekarang kita pulang dulu.
Kita makan siang.
Ya, Febri juga.
Kita makan dulu ya.
Biar tahu rasa si Dedeh.
Kali ini kabur beneran.
Udah sore begini belum pulang juga.
Kenapa kamu deh?
Buka pintunya, Den.
Mak mau masuk.
Mak mau masuk.
Nanti Dedeh keluar.
Dede gak kenapa-napa.
Aku.
Kenapa Dedeh nangis?
Apa jangan-jangan dia tahu?
Emak mau kabur beneran? Modal Idoi 4 juta. Dapat.
Uang dari kado 2.055.000. Nombok hampir 2 juta. Pengen.
Ngapain kamu pakai nganterin Dede segala?
Dia akan datang diantar Yoyo.
Kenapa nggak diantar sama Yoyo saja?
Ya nggak enak atuh, Pak.
Kalau nggak enak jangan dimakan.
Siapa yang makan?
Sobri nganterin kok.
Lagian juga Ce Yoyo nggak bisa nganterin si Dede.
Udah, selalu masuk dulu.
Mau istirahat, capek.
Ini tidak bisa dibiarkan terlalu lama.
Saya harus menggunakan kekuatan terakhir saya.
Untuk memutuskan hubungan Sobri dan Dede.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Pak Ustadz, terima kasih banyak ya sudah mengajak saya pergi ke acara ulang tahun.
Biar kamu tahu.
Tapi pendirian saya tetap sama, Pak Ustadz.
Saya tidak merayakan ulang tahun, Pak Ustadz.
Saya senang mendapatkan pengalaman menghadirinya.
Terima kasih Pak Ustadz sudah mengajarkan saya habluminanas.
Apa-apa kamu teh punya pendirian yang berbeda.
Setiap orang punya hak untuk menentukan sikap.
Yang penting jaga hubungan baik dengan sesama.
Iya, Pak Ustadz.
Paham, Ustadz?
Kalau bingung, ambil wudhu.
Sebentar lagi masuk waktu maghrib.
Acaranya berjalan lancar.
Ternyata orang-orang suka sama masakan saya.
Sama Mang Ocad itu pinternya.
Dia dagang pas lagi acara pestanya Jennifer dan laku.
Iya kum, alhamdulillah berkah ya.
Tidak apa-apa ya.
Kamu juga pelupa, Dang.
Masa laki-laki sholat pakai kalung emas, pakai gelang emas.
Bukannya lupa, Ceng.
Kan saya perhiasannya banyak sekali.
Jadi butuh seharian untuk nyopotnya.
Saya tuh kalau pakai perhiasan dari subuh sampai isya.